Presiden Joko Widodo mengatakan jabatan presiden tidak senyaman yang dipersepsikan publik.
Bukan hanya tanggung jawab besar solusi dan penyelesaian berbagai masalah.
Tapi juga menjadi sasaran cacian, makian, bahkan fitnah.
Hal ini disampaikannya dalam pidato saat hadir pada acara sidang tahunan bersama MPR DPR.
Di gedung Parlemen Senayan Jakarta Rabu pagi.
Presiden Jokowi mengatakan saat ini dengan adanya media sosial.
Apa pun bisa disampaikan langsung kepadanya.
Mulai dari masalah rakyat di pinggiran hingga makian cacian, ejekan, dan bahkan fitnah.
Dirinya mengaku tahu disebut bodoh, pelangak pelongo, tidak tahu apa-apa.
Hingga dijuluki Fir'aun dan juga Tolol.
Namun Jokowi merasa prihatin dengan menurunnya budaya budi pekerti yang ada di masyarakat.
Ia prihatin kebebasan dan demokrasi dimanfaatkan untuk melampiaskan kebencian yang disertai dengan fitnah.
Saya tahu ada yang mengatakan.
Saya ini bodoh, plonga-plongo, tidak tahu apa-apa, Fir'aun, tolol, ya enggak apa-apa.
Sebagai pribadi saya menerima saja.
Tapi yang membuat saya sedih, budaya santun dan budaya
Dan budi pekerti luhur bangsa ini kok kelihatannya mulai hilang.
Kebebasan dan demokrasi digunakan untuk melampiaskan kedengkian dan fitnah.
Dalam pidato kenegaraan, Presiden Joko Widodo juga kembali menegaskan dirinya tak ikut campur dalam penentuan capres-cawapres.
Jokowi menceritakan dirinya mengetahui para politikus sering menjawab dengan istilah menunggu arahan.
Pak Lurah saat ditanya terkait penentuan capres-cawapres.
Jokowi mengaku heran siapa sosok Pak Lurah yang disampaikan para politikus tersebut.
Ya, saya jawab saja, saya bukan lurah.
Saya adalah Presiden Republik Indonesia.
Ternyata Pak Lurah itu kode.
Tapi perlu saya tegaskan.
Saya ini bukan ketua umum parpol, bukan ketua umum partai politik.
Bukan juga ketua koalisi partai.
Dan sesuai ketentuan undang-undang.
Yang menentukan capres dan cawapres itu adalah partai politik dan koalisi partai politik.
Dalam sidang tahunan MPR hari ini, Presiden Joko Widodo hadir menggunakan.
Baju adat dari Tanimbar, Maluku.
Wapres Ma'ruf Amin beserta istrinya Wuri Handayani juga hadir di gedung MPR DPR.
Maruf Amin mengenakan pakaian adat Betawi.
Sementara Ketua DPR RI Puan Maharani mengenakan pakaian adat dari Dayak, Kalimantan Barat.